Kalau tadi di Masjid Jogokariyan ada macam-macam ya, ada koyor, ada soto. Langsung bunyi Itu soto koyor ya, langsung bunyi.
Saya sih tadi sudah langsung ini sahur supaya antisipasi takutnya nanti nggak bisa, iya nggak bisa siaran kan, akhirnya makan dulu.
Tapi ini soal soal makanan ini memang menarik sekali untuk diperbincangkan.
Di mana ini rekomendasi menu sahur kali ini kita ke Solo.
Ada gudeg ceker atau kaki ayam dari salah satu warung gudeg ceker di Solo yang cukup melegenda.
Karena berdiri sejak tahun 1950. Kalau dihitung-hitung 2023 berarti sudah sekitar 73 tahun.
Meski saat ini sudah generasi ketiga, namun menu tetap sama, yaitu gudeg dengan lauk ceker.
Selain ceker juga menyajikan daging ayam dan jeroan.
Gudeg Ceker menjadi favorit. Menu sahur ini bisa didapatkan karena memang buka mulai jam
2 dini hari hingga pagi.
Memang ya, kota Solo atau Surakarta ini kerap dijuluki sebagai surga kuliner.
Ini saking banyaknya pilihan kuliner enak yang bisa dicicipi.
Sebut saja nih ada selat Solo, lalu ada sate buntal, ada apa lagi dea?
Ada sate kere, ada timlo Solo.
Banyak ya.
Angkringan juga sebenarnya yang
Ada makanan yang di angkringan atau hi kalau dibilangnya. Hi gitu ya. Oh, itu istilah.
Hi gitu ya, baru tahu saya itu ya.
Pokoknya kita akan langsung saja ke Solo, Jawa Tengah.
Ada produser lapangan CNN Indonesia Sri Hartono.
Wow, udah seger ya di belakangnya udah.
Pastinya tercium aroma-aroma masakan dan lain sebagainya.
Baik, ada kuliner apa di sana yang bisa disampaikan ke kita ini?
Ya, selamat pagi Dea dan Iqbal.
Untuk menu sahur kali ini kita ada gudeg ceker.
Nah, saat ini saya berada di salah satu warung yang cukup melegenda, yaitu berdiri sejak tahun 1950 dan ini merupakan generasi ketiga.
Nah, keistimewaan gudeg ceker ini, gudegnya mungkin biasa, namun dengan lauk ceker, kemudian dikasih kuah dari opor, kemudian ada cecek, kemudian ada sambal goreng, dan di sini juga yang pasti utamanya adalah ceker.
Atau kaki ayam yang dimasak sedemikian empuk. Ada juga daging, kemudian jeroan dan telur.
Untuk warga Solo sendiri memang sudah akrab dengan gudeg ceker Bukasno ini karena memang setiap hari selain bulan Ramadan memang buka di tengah malam hingga pagi hari, sehingga ketika bulan Ramadan mereka tidak akan kesulitan untuk mencari menu sahur kali ini.
Nah, kali ini saya akan bersama dengan ibu yang ini bisa mendekat.
Sini. Selamat pagi, Ibu. Nggih. Ibu, ini untuk sahur kali ini kira-kira ini ada menu yang istimewa.
Ya nggak ada, ya seperti biasa, masih sama. Terus ya, ini kan dari tahun 1900.
Ya. Ini sudah masuk generasi keberapa ini? Ketiga. Generasi ketiga, Ibu ya. Untuk dulu.
Sejarah awalnya itu dari tahun 50 itu oleh siapa dulu, Ibu? Oleh Simbah. Dulu Simbah, Mbah Karto namanya. Dulu.
Masih pakai lampu teplok itu loh, pakai tenda. Terus apa, Nenang? Terus mengenai menunya sendiri dari
Dulu memang ceker atau gimana? Dari dulu Enggak. Ceker baru akhir-akhir, baru ibu itu, dulu simbah belum ya.
Dulu simbah belum, cekeri baru ibu. Kemudian untuk isian gudeg ceker sendiri itu selain ceker.
Tentunya. Kira-kira apa aja ini, Bu, yang isian gudegnya ini, Bu? Ya, ada ayam, telur, tahu, uritan.
Ini ayam, kan ayamnya kita nyembelih sendiri, jadi ayamnya komplit, ada paha, sayap, terus tahu bacem, tahu. Ini pakai daun pisang ya bungkusnya ya?
Putih, telur, uritan.
Ada lauk seperti cecek itu apa aja, Bu, yang membedakan dengan gudeg yang lain?
Kalau gudeg.
Ya gimana ya, kita pakai.

Atau mungkin ada ramuan khusus, Bu? Ya enggak, masak ya biasa aja. Kita masak pakai areng.
Sama itu kayu bakar, nggak pakai kompor, jadi masih tradisional. Bu, mengenai harga ini Bu, mungkin ada yang
Pertanyaannya, harga mulai dari berapa sehingga bisa menikmati gudeg ceker ini, Bu? Untuk harga untuk
Nasi telur 15, nasi sayur aja 10, nasi telur, nasi tahu 13, nasi telur 15.000, nasi ayam 22, ayam telur 20.
Ayam telur tahu 30, cekere per biji 4.000. Jadi seporsi itu kadang ada yang 5, 10, berarti 5 20.
Ini saya mau pesan gudeg ceker. Ini.
Bisa nasi, bisa bubur ya, Bu. Nah, saya pesen yang bubur, 4 ceker sama suwiran, Ibu ya. Oke, nggih. Jadi dia
Dan Kartika, dengan 10.000 kita sudah bisa menyantap menu sahur gudeg ceker Bu Kasno ini.
Kembali ke studio Iqbal. Iya, Mas Tono, selain ada gudeg ceker yang tadi si ibu cerita bahwa ini.
Kreceknya beda. Nah, yang membedakan. Tapi yang lainnya itu bumbunya semua sama. Apa selain selain.
Gudeg ceker apa, Mas, yang di sana yang khas, Mas? Yang benar-benar kalau pagi-pagi orang untuk sahur pergi.
Ke warung gitu. Kalau di Solo memang cenderung banyak pilihan, selain gudeg ceker ada nasi liwet, kemudian.
Juga ada HIK tadi yang sempat sudah disinggung. Jadi warga Solo lebih cenderung memang mencari.
Makanan-makanan yang selalu buka di malam hari dan biasanya makanan yang selalu ada di malam hari.
Adalah gudeg, nasi liwet, dan hik dengan aneka hidangan jajan pasar, kemudian aneka-aneka gorengan-gorengan.
Seperti itu dia, Iqbal. Tapi sulit gak sih mencari makanan di jam sahur seperti saat ini kalau di
Solo itu, Mas Tono, dan sebenarnya kalau misalnya berbicara soal sahur juga yang bikin saya penasaran.
Adalah ketika keamanan, tentunya ini lagi-lagi keamanan. Keamanan itu kan ada begal dan lain sebagainya, tetapi sepertinya masyarakat.
Di sana adem ayem aja begitu ya, tidak masalah untuk keluar malam seperti saat ini?
Iya betul Iqbal, jadi kalau di Solo itu meskipun malam hari sampai pagi hari untuk keluar malam mencari makanan hampir di setiap sudut gang itu selalu ada.
Namun untuk keamanan sendiri juga bisa dipastikan Solo cenderung kondusif, tidak terlalu banyak aktivitas kegiatan yang meresahkan masyarakat.
Bahkan istilah-istilah klitih ataupun istilah-istilah kejahatan di malam hari, insya Allah di Kota Solo saat ini masih cenderung aman.
Sehingga masyarakat dengan leluasa keluar malam untuk mencari sahur, untuk disantap di lokasi maupun untuk dibawa pulang.
Iqbal Dea. Baik, ini ternyata kalau dari warlok alias warga lokal, Mas Tono ini mengungkapkan bahwa aman dan bisa sahur di luar rumah, bisa dine in atau bisa makan.
Tadi ada nasi liwet, ada gudeg ceker, ada.
Macam ya. Masih belum pernah ke Hi.
Iya, itu belum pernah.
Minta Mas Tono aja. Iya.
Dan satu lagi, ini bisa menjadi rekomendasi Anda yang mungkin saja akan nanti pulang kampung ke arah sana.
Bisa untuk mampir ke tempat-tempat yang tadi sudah dijelaskan oleh Mas Tono.
Terima kasih Mas Tono, selamat melanjutkan sahurnya di sana ya.